Menteri Koordinator Bidang Politik Hukum dan Keamanan Mahfud MD menyebut mantan Kadiv Propam Irjen Pol Ferdy Sambo ditakuti oleh internal Polri hingga tingkat jenderal.
Hal itu dikatakan Menko Polhukam Mahfud MD dalam podcast YouTube Akbar Faizal Uncensored yang ditayangkan 17 Agustus 2022.
Menurut Mahfud, Ferdy Sambo seperti memiliki kerajaan sendiri di institusi Polri. Pak bintang 3 pun tidak bisa lebih tinggi dari dia. Meskipun secara struktur.
Jabatan Kadif Propam semakin membuat kekuasaannya besar di tubuh kepolisian.
Salah satu alasannya di antaranya Divisi Propam Polri bisa memeriksa dan memberi sanksi hingga memecat personil yang dinilai melanggar etik. Yang memeriksa ini, yang memerintah menghukum ini, yang mengeksekusi ini, yang memindah orang ini, yang memecat ini.
Dan semuanya harus persetujuan Pak Sambo. Tunggal. Kadif. Iya, tunggal. Pada akhirnya mulai dari memeriksa, menghukum, mengadili, memindah, menaikkan di situ, memberi fasilitas apa ada di kepala divisi ini, ada di Kadif.
Itulah sebabnya mungkin sebaiknya nih ya pakai sistem ketatanegaraan kita aja yang memeriksa dan menghukum beda dong gitu.
Sehingga disejajarkan aja nih dengan Sambo menurut saya orang-orang ini.
Nah, itu pikiran sementara ya, agar tidak ada di satu tangan.
Sekarang kan pada takut juga, apa namanya, yang saya dengar, Pak, bintang 3 pun tidak bisa lebih tinggi dari dia.
Meskipun secara struktural iya.